KPK akan mendalami keterangan mantan Bendahara Umum Partai Demokrat Nazaruddin.
Yang menyebut ada keterlibatan Wakil Ketua DPR Fahri Hamzah dalam kasus KTP elektronik.
Juru bicara KPK Febri Diansyah memastikan akan mencocokkan keterangan Nazar dengan keterangan-keterangan saksi lain.
KPK pun membuka kemungkinan akan menetapkan tersangka baru dari kalangan birokrasi.
Swasta atau unsur politik setelah ada bukti permulaan yang cukup.
Jadi keterangan Nazaruddin sudah disampaikan sejak awal sebenarnya ketika proses penyidikan kemudian di persidangan-persidangan yang lain.
Tentu saja seperti keterangan saksi-saksi yang lain, pertama kami hargai keterangan tersebut.
Namun untuk penelusuran lebih lanjut tentu kita harus melihat kesesuaiannya dengan bukti-bukti yang lain.
Karena keterangan saksi tentu tidak bisa berdiri sendiri, jadi kita akan cermati, kita akan lihat.
Kita akan perdalam, namun harus dicek sesuai dengan keterangan saksi yang lain atau keterangan atau bukti-bukti yang lainnya.
Ini berlaku sama untuk seluruh keterangan yang disampaikan oleh saksi-saksi.